Gempa bumi dengan magnitudo 5,6 yang mengguncang Solok Selatan, Sumatera Barat.
Kamis pagi mengakibatkan ratusan rumah warga hancur.
Sedikitnya terdapat 101 unit rumah di dua kecamatan.
Yakni Kecamatan Sangir Balai Janggo dan Kecamatan Sangir Batanghari.
Mengalami rusak ringan hingga rusak sedang.
Data BPBD Kabupaten Solok Selatan mencatat sebanyak 49 orang terluka.
Akibat terkena reruntuhan bangunan saat berusaha menyelamatkan diri keluar rumah.
Para korban dirawat di puskesmas setempat dan Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Solok Selatan.
Masih dalam identifikasi karena seluruh relawan dan tenaga-tenaga yang ke lapangan dan cadangan masih mendatang. Jadi setelah ini kita kan akan merencanakan langsung cepat dengan pimpin Pak Wabup di posko supaya nanti kejelasan daripada posisi bencana sekarang ini, apakah nanti kita bisa mengerahkan seluruh sumber daya yang ada untuk membantu korban-korban.
Hingga kini, pemerintah Kabupaten Solok Selatan masih mendata jumlah korban dan bangunan yang rusak.
Serta mengerahkan tim relawan untuk menangani korban gempa.
Selain itu, Pemda juga akan melakukan tanggap darurat bencana untuk beberapa hari ke depan.

Hingga saat ini belum ada laporan korban meninggal dunia akibat gempa yang berpusat di Kabupaten Solok Selatan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.